Kepala BNPB Willem Rampangilei mengunjungi lokasi bencana banjir bandang dan longsor di Kabupaten 50 Kota Sumatera Barat Senin siang.
Didampingi Wakil Gubernur Sumatera Barat Nasrul Abit serta Bupati 50 Kota Irfendi Arbi.
Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana Willem Rampangilei melihat langsung penanganan bencana banjir dan tanah longsor di daerah Pangkalan.
Daerah Pangkalan menjadi perbatasan antara Provinsi Sumatera Barat dengan Riau.
BNPB mengingatkan agar penanganan bencana diarahkan kepada penanganan dan penyelamatan para korban dan secepatnya melakukan pemulihan kehidupan serta pelayanan masyarakat.
Selama tahun 2016, peristiwa bencana di Indonesia meningkat secara drastis dibandingkan periode.
Tahun 2015. Tahun 2016 kejadian bencana sebanyak 2.300.
sedangkan di tahun dua ribu enam belas itu satu tujuh ratus tiga puluh enam
BNPB pun mengingatkan kepala daerah agar memperhatikan korban terdampak.
Penanganan korban dan menjamin kehidupan para korban adalah prioritas utama yang harus dilakukan.
Dan sudah ada jurnalis foto CNN Indonesia, John Nedi Kambang di Sumatera Barat.
Ya, selamat pagi, John.
John, bisa Anda sampaikan sejauh ini upaya pencarian korban yang kemarin dinyatakan masih hilang,
Sejauh ini apakah bagaimana proses pencariannya, John?
Sepertinya ini sudah mendekati.
Karena dari bibir jurang itu baunya sudah sangat menyengat sekali.
Namun memang jenazah belum bisa ditemukan sampai hari waktu penemuan kemarin itu dihentikan.
Dihentikan karena cuaca sudah tidak memungkinkan di lokasi, Alfian.
Dan pasca longsor di 50 kota.
Bagaimana akses jalan di sana?
Apakah ada jalur alternatif atau sudah dibuka kembali?
Nah, jalur yang sempat ambles di daerah perbatasan di sekitar Pangkalan, Kecamatan Pangkalan Kota Baru.
2 hari terakhir sudah sempat diperbaiki.
Saya memperkirakan dalam 1 atau 2 hari ini sudah normal.
Namun masalahnya sekarang jalur itu belum sepenuhnya bisa dilalui oleh kendaraan.
Semua jenis kendaraan.
Kemarin tim dari Kementerian PU baru mengizinkan sepeda motor, minibus khusus pengangkut bantuan.
Nah, persoalan sekarang setelah ini lancar.
Dari arah area Sumatera Barat maksudnya.
Sekarang di area Riau, jalur ini juga putus.
Ada jalur yang ambles di area Riau sana.
Yang juga akan mengganggu jalur transportasi antara Sumatera Barat dengan Riau.
Saya memperkirakan ini juga masih akan berlanjut.
Kemarin Anda sempat menyampaikan.
Memang ada sebuah kawasan.
Atau sebuah desa gitu yang diyakini terisolasi.
Karena memang belum berhasil ditembus.
Sejauh ini dan kemarin juga Pemda sempat melakukan upaya untuk menerobos kawasan ini.
Untuk bisa mencapai desa ini.
Sejauh ini upaya ini seperti apa, John?
Apakah sudah berhasil Pemda masuk ke kawasan ini?
Masih belum berhasil, Alfian.
Jadi 2 hari terakhir memang pemerintah daerah berusaha untuk masuk ke 3 nagari.
Yang ada di Kecamatan Kapur 9 namanya.
Ini kawasan ini berpenduduk sekitar 2.150 kepala keluarga.
Nasib warga yang tinggal di sini masih belum jelas sampai sekarang.
Belum ada kabar karena akses transportasi, akses komunikasi masih terputus di daerah tersebut.
Nah, pemerintah daerah sudah meminta bantuan helikopter dari Basarnas.
Helikopternya sendiri sudah berada di Padang.
Namun karena cuaca kemarin belum mendukung, cuaca yang ekstrim di sini.
Dari panas terik menjadi hujan yang lebat.
Sehingga belum memungkinkan untuk heli buat terbang ke lokasi.
Mungkin pagi ini mungkin diperkirakan heli bisa terbang menuju Payakumbuh.
Apakah heli ini juga yang nantinya akan digunakan untuk mendistribusikan pasokan makanan terhadap warga yang ada di desa setempat?
Ya, betul sekali, Lady.
Jadi melalui heli warga bisa dijangkau bantuan-bantuan akan mungkin dengan sistem melempar dengan parasut begitu.
Baik, terima kasih Jonedi Kambang atas laporan langsung Anda dari Sumatera Barat.
Kita berharap memang cuaca hari ini bisa mendukung upaya pemberian bantuan ke sejumlah kawasan yang memang masih terisolir itu.